Presiden Joko Widodo dikabarkan akan kembali lakukan perombakan di jajaran menteri kabinet kerjanya.
Nama Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Menpan RB Asman Abnur disebut akan diganti.
Asman Abnur merupakan kader Partai Amanat Nasional PAN yang mulai duduk di jajaran Menteri Kabinet Kerja di tahun 2016 saat Jokowi lakukan reshuffle jilid 2.
Perombakan kabinet kerja dipastikan karena PAN telah mendeklarasikan dukungannya kepada pasangan Capres-Cawapres Prabowo dan Sandiaga.
Selasa pagi, Menteri Sekretaris Negara Pratikno menjelaskan Kabinet Kerja mengalami perubahan pasca dinamika Pilpres 2000.
Menurut Pratikno terkait akan dikeluarkannya nama Asman Abnur, Presiden menilai sosok Asman menunjukkan kinerja yang baik selama menjalankan tugasnya.
Partai Amanat Nasional memastikan Menteri Pendayagunaan.
Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi atau Menpan RB Asman Abnur telah mengundurkan diri dari Menteri Kabinet Kerja.
Asman yang merupakan kader PAN mengundurkan diri karena perbedaan pilihan politik.
Konsekuensi dari dinamika politik, konsekuensi dari pencapresan, kemudian koalisi, siapa yang di dalam, siapa di luar.
Tapi sekali lagi kalau dari sisi kinerja menteri-menteri.
Menteri yang dari PAN dalam hal ini Pak Asman juga sangat sangat sangat sangat bagus.
Presiden sangat puas dengan kinerjanya.
Dan pada posisi yang tepat sekali.
Karena beliau dengan background entrepreneur kemudian bisa membenahi birokrasi.
Agar lebih melayani.